Banjir yang menggenangi sejumlah kawasan Jabodetabek memaksa sejumlah pengguna sepeda motor melintas di jalan tol.
Dan untuk mengetahuinya, kami telah terhubung dengan Skype dengan fotojurnalis CNN Indonesia Andi Angga di Tol Wiyoto Wiono.
Kalau saya lihat di belakang Anda, semua motor sepertinya masuk di jalan tol.
Dan ini bagaimana kondisi saat ini, apakah ada petugas yang mengamankan dan mengatur lalu lintas?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Yuda.
Saat ini saya berada di atas tol layang Wiyoto arah dari Tanjung Priok menuju ke Cawang UI.
Dikarenakan di bawah jembatan tol layang ini mengalami banjir setinggi 50 sampai 80 cm.
Sehingga banyak kendaraan bermotor yang tidak bisa melaluinya.
Sehingga petugas polisi dan dinas perhubungan membolehkan pengendara sepeda motor.
Untuk menaiki jembatan layang.
Dan dapat dikabarkan bahwa bagi Anda pengendara motor yang ingin melalui tol ini.
Anda bisa masuk dari pintu tol dari Tanjung Priok ataupun dari Podomoro depan Mall Artha Gading.
Sampai dengan Rawasari dan Cililitan.
Tapi di depan exit Cempaka Putih tidak bisa Anda lalui.
Dikarenakan tepat di exitnya masih banyak genangan air.
Kendaraan tidak bisa melaluinya.
Kembali ke Yuda.
Kalau tadi Anda ceritakan berarti hampir semua jalan di bawah tol Wiyoto Wiono itu tergenang banjir.
Mungkin Anda bisa ceritakan bagian atau daerah mana saja yang tergenang banjir hingga pagi hari ini.
Terutama di kawasan sekitar Anda melaporkan saat ini.
Oke, untuk banjirnya dimulai dari tempat di Mall Artha Gading dan Mall of Indonesia.
Kelapa Gading.
Astra Honda Motor di Cempaka Putih.
Di bawah itu, sepanjang jalan itu, tepatnya di bawah Tol Wirtowinangun ini,
Tinggi air sudah tidak memungkinkan untuk kendaraan sepeda motor maupun kendaraan yang rendah.
Ataupun termasuk kendaraan-kendaraan tinggi untuk melaluinya.
Hanya truk-truk besar seperti kontainer dan truk-truk yang muatan besar yang bisa melaluinya seperti itu.
Ya, terkait dengan tadi Anda katakan banyak sekali truk-truk yang biasanya saya tahu.
Dari kawasan Priok, kemudian kawasan daerah Cempaka Putih.
Sementara di satu sisi banyak motor yang masuk ke dalam tol.
Lalu bagaimana nih dalam tata kelola lalu lintas di sana?
Oke, di setiap pintu masuk maupun pintu exit tol disediakan beberapa petugas yang mengatur kendaraan.
Dapat saya laporkan juga bahwa dari arah Cawang menuju dari arah Cempaka Putih.
Maksud saya menuju ke Tanjung Priok, kondisi saat ini padat.
Bisa saya lihat padat, merayap.
Tetapi sebaliknya menuju dari arah Tanjung Priok menuju ke arah Rawasari.
Cililitan bisa dikatakan agak kosong ya.
Karena mungkin ada terhambat di bagian pintu tolnya untuk masuk ke dalam.
Masuk ke dalam naik ke tol ini.
Seperti itu, Yuda.
Baik, Angga, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Hati-hati dalam menjalankan tugas.
Mengingat Anda pasti saat ini sedang berusaha untuk menuju ke kantor untuk memberikan laporan.
Terima kasih atas laporan langsung Anda dari kawasan Tol Wiyoto Wiono.